Lagi, Fadil? Fadil, mau sampai kapan lu ngefitnah gua?
Ngarang cerita apaan sih? Lu yang ngarang cerita tau nggak?
Tahu mah, keluarga sombong tau nggak?
Kamu sadar gak sih?
Kalau Edo sampai kenapa-napa, dia bisa melaporkan kamu ke polisi dan kamu bisa dipenjara.
Kenapa sih sekarang kamu suka bikin onar?
Fadil nggak mau bikin onar.
Fadil nggak mau bikin masalah.
Terus kenapa kamu pukulin Edo sampai babak belur begitu?
Kamu itu seorang dokter.
Dokter itu menolong orang.
Bukan mencelakai orang.
Terserah Papa mau ngomong apa.
Fadil nggak mukulin Edo, Pa.
Fadil, kamu ke sini.
papa belum selesai bicara sama dia
udah lah pa

Kenapa selalu terjadi kesalahpahaman seperti ini?
Apa ini lu, Van?
Apa lo yang melakukan semua ini?
Tapi apa mungkin Tovan kenal sama Edo?
Mungkin dia udah mulai sadar kalau gua ada di sini.
Dan karena keberadaan gue udah membuat banyak masalah.
Taufan, akhirnya lo angkat juga.
Belum saatnya lo tahu gue ada di sini, Fadil.
Mila bawain minuman dingin buat Kak Fadil.
Makasih.
Kamu gak berpikir.
Kamu gak berpikir juga aku mukulin Edo kan?
Memang beberapa kali aku berantem sama Edo.
Tapi aku hari ini sama sekali nggak ketemu sama Edo, Mil.
Aku nggak mukulin dia.
Dan sebenci-bencinya aku sama Edo.
Aku nggak mungkin mukulin dia sampai babak belur.
Kalau kamu nggak percaya, aku akan cari bukti, Mil.
Aku pasti akan membuktikannya.
Kak Fadil nggak perlu cari bukti.
Mila percaya kok sama kakak.
Kak Fadil nggak melakukan itu.
kamu percaya sama aku
Kamu.
kamu percaya sama kakak
Selama
Kamila nggak lihat dengan mata kepala Kamila sendiri.
Kamila nggak akan pernah percaya.
Tapi selama itu, Kamila akan selalu percaya sama Kak Fadil.
Hari di mana ibu akan kehilangan kamu.
Ibu, ibu tolong jangan bicara seperti ini.
Ibu nggak boleh sedih.
Ini gaji kamu selama kamu bekerja di sini.
Ibu, Kamila belum pantas menerima gaji.
Lagi pula kan Kamila belum ada sebulan kerja di sini.
Sudah berapa kali ibu bilang sama kamu?
Jangan sungkan-sungkan sama ibu.
Jadi, terimalah ini.
Masya Allah, Ibu.
Ini banyak sekali, Bu.
Ibu maaf, tapi saya nggak pantas mendapatkan uang sebanyak ini, Bu.
Anggap saja ini rezeki bayi.
Jangan kamu tolak.
Ibu akan sedih sekali.
Kalau kamu tolak.
Terima kasih ya, Bu.
Saya nggak tahu.
Bagaimana caranya saya membalas kebaikan ibu?
Ini bukan kebaikan, Mila.
Seorang nenek.
Dan sangat menyayangi cucunya.